Bagi Anda yang kesulitan dalam menakar kebutuhan jumlah air pada suatu tanaman,
Kini tak perlu repot atau kebingungan lagi.
Seorang guru bersama murid SMK-nya di Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Membuat sebuah alat otomatis penyiram tanaman yang disebut irigasi tetes elektronik.
Dengan memasang perangkat elektronik, air yang dialirkan ke tanaman akan berhenti secara otomatis.
Bila kadar kelembaban yang dibutuhkan tanaman telah terpenuhi.
Jika mengering, maka alat irigasi tetes elektronik akan mengalirkan air secara otomatis. Kelebihan dari alat ini ya itu, jadi kita bisa tidak perlu lagi yang kita yang bekerja gitu, terus tenaga yang namanya kita bertani bisa jadi kita membutuhkan, apalagi di lahan luas kita membutuhkan.
Buruh banyak gitu ya. Berbagai jenis tanaman berupa cabai dan sayur-sayuran yang ditanam dalam polybag percobaan.
Tumbuh dengan subur karena mendapatkan kebutuhan air irigasi yang cukup sesuai dengan kebutuhannya.